Evakuasi warga saat ditemukan di dalam kamar rumahnya di Kampung Cibolang, Desa Banjarwangi, Kecamatan Ciawi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Mereka langsung dilarikan ke Rumah Sakit Ciawi hingga semuanya dipastikan meninggal.
Dunia. Sejumlah kerabat korban histeris mengetahui keluarganya tidak ada yang selamat. Kejadian bermula saat keempat korban yang diketahui pasangan suami istri bernama Basir Abdul Latif dan Ella, serta dua anak balitanya bernama Esa dan Evan tersebut.
Tengah tidur di salah satu kamar.
Naas, tembok kamar mendadak roboh hingga menimbun keempat korban.
Selain kondisinya lapuk, diduga tembok setinggi 3 meter ini.
Tak kuat menahan rembes bocoran air hujan. Kayaknya.
Terus kan, keadaan lagi tidur semua, ketahuannya sekitar jam 7 pagi. Setelah mau bangun kok, biasanya bangun kok.
Ini belum bangun orang digedor situ.
Tahu ada udah kejadian.
Ini satu keluarga.
Di rumah ini ada berapa penghuni, Pak?
Ada empat orang.